Berikutnya, setelah revitalisasi yang memakan waktu lebih dari 1 tahun.
Kawasan Lapangan Banteng diresmikan pada 25 Juli 2018 oleh Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan. Lalu seperti apa wajah baru lapangan Banteng?
Berikut liputan selengkapnya.
Inilah atraksi air mancur menari yang kini bisa dinikmati di lapangan Banteng.
Didesain oleh Robi Krishna, air mancur menari ini diiringi lagu-lagu khas Indonesia.
Yang menjadi daya tarik bagi warga.
Kehadiran air mancur menari ini menjadi bagian dari wajah baru lapangan Banteng.
Yang telah diresmikan usai direvitalisasi.
Ke depan, kawasan Lapangan Banteng diproyeksikan menjadi ajang pertunjukan musik dan seni budaya.
Ini tuh bagus banget ya, karena di Jakarta itu banyak banget anak-anak muda.
Yang sampai sekarang itu masih kecanduan teknologi.
Dan dengan adanya taman ini, aku berharap tuh anak-anak muda semua itu bisa kumpul di sini.
Dan benar-benar bisa.
Biarkan taman ini untuk dijadikan tempat mereka menyalurkan hobi dan bakat.
Berdasarkan sejarah, Lapangan Banteng digagas oleh Presiden RI pertama Soekarno pada 19.
Di lapangan ini berdiri kokoh monumen pembebasan Irian Barat.
Dengan luas kurang lebih 5 hektar, pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mulai menggagas revitalisasi lapangan Banteng sejak 2017.
Dana yang digelontorkan untuk pembangunan berasal dari pihak swasta.
Dengan total Rp77 miliar.
Lapangan Banteng dibagi menjadi tiga zona.
Yaitu zona Monumen Pembebasan Irian Barat sebagai zona utama.
Roni Satria, Jakarta.